Lantas bagaimana tanggapan warga masyarakat terkait wacana Perpu Kebiri bagi pelaku kejahatan seksual pada anak? Berikut di antaranya.
Saya rasa hukum kebiri ini memang harus ditegakkan.
Di luar ada orang-orang atau pendapat orang lain itu tidak terlalu tidak manusiawi lah atau apalah.
Saya rasa ini harus menjadi sesuatu yang baru di kita biar pelaku-pelaku ini.
Bikin sakit hati si pelaku juga gitu.
Kalau menurut saya sih lebih baik hukuman seumur hidup lah.
Itu lebih efektif, lebih bikin dia jera, dan mungkin lebih manusiawi, itu aja sih.